Wow, hebat juga dia bawa Vespanya.
Luar biasa ya.
Kalau Ceminah pernah.
Apa? Saya pesen juga, Mbak.
Tapi kan Mas Jono belum punya istri.
Ya, kalau saya buat jaga-jaga, Mbak, siapa tahu nanti saya punya istri.
Buat persediaan, Mbak Tina.
Ya udah atuh.
Jadi Mas Jono teh mau pesen popok berapa lusin?
Kalau pakai spray kita, jadi kelihatan lebih bagus kan, Beb?
Buat ntar malam.
Semoga kita akan dikaruniai banyak anak seperti Pak Rizal dan Bu Aminah.
Semangat, Bang, semangat.
Ayo lagi. Aduh, baru dua.
Aduh, dengkul gue udah gak kuat nih.
Ya Allah.
Lebih berat dari push up.
Indri udah 2 hari gak masuk sekolah.
Lo tuh gak ada perasaan banget ya sama temen.
Instagramnya nggak aktif.
FB-nya juga nggak aktif.
It means pasti ada something wrong, tau gak lo?
Literally.
Itu juga temen lo kan?
Ya tapi kata lo dia keluar kota.
Tau gak sih lo?
Kalau Indri pergi keluar kota, pasti dia udah update status.
Dan ada instastorynya.
Maybe dia gak ada kuota.
Tau gak lo, lo tuh bener-bener gak care ya.
Pak, saya kepengen tahu.
Pak Riza kok bisa istimewa seperti itu?
Kira-kira Bang Rizal itu minum apa ya kok bisa istimewa seperti itu?
Banyak di pinggir jalan.
Nah, itu dia.
Nah, itu dia tuh.
Hebat juga dia bawa Vespanya.
Luar biasa ya.
Sekarang cuman kakak sama Kak Indra.
Tambah satu orang lagi.
Makin banyak yang nyayangin kamu.
Sekarang kita cuma bertiga.
Nanti tambah satu lagi jadi empat.
Makin banyak yang lindungin kamu.
Ya kan, Dok ya?
Kalau dia cewek?
Dari namanya aja udah pasti cowok.
Nih ya, Kak Indra.
Tinggal satu nama yang tersisa.
Berarti itu cewek.
Ih, mana ada cowok namanya Andra.
Enggak.
Kamu bakal jadi adik cewek kita satu-satunya.
Kak Indra bohong kok.
sampai jumpa di video selanjutnya
kalian ada masalah
masalah apa pak

Orang-orang.
Sama papa. Enggak kok, Pa. Indra nggak bikin.
saya nama dia sekarang
Mana gue tahu.
Mana? Kenapa? Gak sopan.
aduh pemina ketiduran
Kenapa?
Hamil beneran, Kak.
Tadi Akang ketemu Pak Dhani lagi.
Pak Dhani usul.
Harus nambah DP 7 juta.
Biar cicilannya lebih kecil.
Mobilnya langsung dikirim.
Tetap harus nunggu 4 bulan.
Batalin aja, Kang.
Kan mama yang pengen.
Paling murah 11 juta.
terbunuh tak ny crib
jadi kita cukup sejarah bertuah
ngga turut bercakap
terima kasih pak bahasa legal
nggak usah lihat crossover
ada bantuan lebih
patar nasional ya
bener bener mahakasih kalian
aku tau gak paul

Des, des, lihat gak? Lihat tuh. Coba video.
Coba ya. Ada aktif. Ayo.

Malah gak aktif.
Masih gak aktif juga.